Halo Taufan. Di, lo ada di mana? Gue di Taman Flamboyan. Lo sama Edo jadi ke sini kan? Aku lagi sama Edo nih. Terus? Edo bilang dia nggak mau ketemu kalau di taman. Terus mau ketemunya di mana? Kenapa Mila? Kamu mikirin apa? Ini loh Kak, Mila lagi
Mikir, Dokter Effendi itu kan sahabatnya Papa. Berarti ada kemungkinan besar kalau Dokter Effendi juga kenal.
Dong sama mama. Bisa aja. Lain kali kalau ketemu dokter Effendi lagi, kamu tanya aja langsung sama dia, ya.
Soalnya siapa tahu Dokter Effendi masih simpan foto-foto kenangannya mama sama papa.
Ya, soalnya kan foto yang di Mila muka papanya kebakar.
Oh ya udah, kita jadi ke makam mama kamu.
Jadi dong, Kak.
Saya tahu dulu kamu sangat mencintai Haris.
Tapi sayangnya, Haris melakukan satu cacat tak termaafkan.
Yaitu menyakiti orang yang sangat percaya dan mencintai dia.
Dia menyakiti kamu, Farah.
Sepertinya ada yang habis dari makamnya Mama, Kak.
Mungkin kerabat mama kamu, Mila.
Kalau memang kerabatnya Mama, pasti orang ini sangat mengenal Mama, Kak.
Karena dia bisa tahu bunga kesukaannya Mama.
Tapi papa kan baru hari ini keluar dari rumah sakit.
Rasanya nggak mungkin deh.
Ya, ya Mas. Ada apa, Mas?
Permisi Pak, saya mau numpang tanya.
Bapak lihat orang yang datang ke makam ini?
Oh ya, saya sempat melihat kemarin dan tadi pagi.
Siapa ya, Pak?
Ada wanita, terus ada lagi bapak-bapak, Mas.
Iya Mbak, bapak-bapak itu sampai dua kali datang ke makam ini.
Kemarin dan tadi pagi.
Ya kalau begitu saya permisi dulu Mbak, Mas.
Terima kasih ya, Pak.
Makasih, Pak.
Mila, Ibu senang sekali kamu datang ke sini.
Iya, Bu. Mila memang sengaja kok datang ke sini.
Selain Mila kangen sama ibu.
Mila juga mau tanya soal kabarnya papa.
Papa benar-benar udah sehat kan, Bu?
Hari ini papa kamu udah boleh pulang.
Syukurlah kalau begitu.
Ya, cuma dia agak sedikit kecewa karena kamu nggak bisa jemput dia.
Ya, soal itu.
Pasti kamu nggak boleh kan ketemu sama papa kamu, sama Bu Ambar?
Ibu yakin suatu hari nanti pasti ada waktu yang tepat untuk kalian bisa bersatu.
Itu juga harapan Kamila, Bu.
Makanya Kamila ingin sekali kalau papa itu cepat sembuh.
Karena Mila mau kalau papa yang menjadi wali nikah Mila, Bu.
Mila mau papa yang menikahkan Mila.
ibu juga berharap demikian mila
ibu juga berharap demikian mila
Ibu juga berharap demikian, Mila.
Almarhumah mama kamu pasti senang banget dengarnya di surga.
Bu Laras, ada satu hal lagi yang ingin Mila tanya sama Ibu.
Tadi Mila sama Kak Fadil ke makam Mama.
Tapi ada sesuatu yang mengganjal buat Mila, Bu.
Ada dua buket bunga di atas makamnya mama.
Dan Mila tahu banget kalau bunga itu adalah bunga kesukaannya Mama.

Dan waktu Kak Fadil tanya sama penjaga makam, katanya ada seorang laki-laki yang sudah dua kali datang ke makamnya Mama.
Apa ibu tahu?
Laki-laki datang ke makam bawa bunga.
Kebetulan ketemu di sini.
Ibu habis ziarah ke makam siapa?

Saya habis ziarah ke makam sahabat saya.
Saya mau ziarah ke.
Apa mungkin Dokter Effendi?
Dokter Effendi bilang kan dia mau ke makam istrinya.
Jadi ibu tahu.
Enggak, Mila, ibu nggak tahu.
Mungkin aja dia itu teman lama mama kamu.
Karena mama kamu itu dulu terkenal supel dan ramah.
Dan banyak laki-laki yang menyukainya.
Sama seperti kamu.
Banyak yang menyenanginya.
Jadi gitu loh, Suci. Indi yang
Tadinya mati.
Sama Edo, tiba-tiba Edo mau tunangan.
kamu sudah pake senyuman
sekarang ini bukan untuk saya
Itu besok. Itu kenapa sih? Sebagai
Seorang ibu, ibu harus bisa.
Ibu coba bicara.
Kan dia, apakah benar dia pilihannya?
Kalau memang dia sudah yakin, mungkin memang dia pilihannya, Bu.
Maksudnya jangan dicegah gitu?
Justru menurut saya, Ibu harus tetap mendesaknya.
Karena kalau dia tidak sungguh-sungguh, Edo akan mundur dengan sendirinya.
Edo, ini cincin yang kemarin kamu minta.
Untung Mama masih simpan.
Padahal tadinya Mama udah mau buang loh.
Edo, Mama tuh masih penasaran sama kamu.
Kamu benar mau tunangan sama Indi?
Kamu serius mau memperistri Indi kan?
Kok mama nanya itu lagi sih?
Mama nggak percaya sama anaknya sendiri.
Ya bukan gitu, Do.
Mama nggak mau kalau kamu tuh mainin Indi.
Sekali cincin itu melingkar di jari kamu dan Indi.
Kalian nggak boleh melepasnya lagi.
Kamu harus melangkah mantap menuju pernikahan bersama Indi.
Mama gak mau dipermalukan kamu lagi, Dok.
Sekarang Edo mau tunjukin cincin ini ke Indi.
Jadi dia sekarang mau ke rumah Indi, ya?
Semoga kali ini apa yang Edo lakukan memang sungguh-sungguh.
Semoga tidak ada masalah lagi ke depannya.
Kok kamu malah di sini?
Aku barusan mau ke rumah kamu.
Kamu mau ke rumah aku?
Aku nggak tahu kamu mau ke rumah aku.
Kalau aku tahu, aku udah duduk manis saya di rumah nungguin kamu.
Yaudah kalau gitu kita sekarang aja sana.
Ke mana?
Ya ke rumah kamu lah.
Iya, nggak bisa segampang itu dong kamu main ke rumah aku.
Do, aku datang ke sini pengen ngomong sama kamu.
Taufan itu pengen ketemu sama kamu.
Taufan mau ketemu sama aku, mau ngapain dia?
Kemarin itu aku ngasih tahu keluarga aku kalau kita akan tunangan.

Makanya dia pengen.
Ngomong sama kamu. Apa-apaan sih dia? Yaudah kita ke
Aku. Ya kalau nggak di rumah kamu,
Terus di mana? Taufan.
Sih mintanya ketemu di taman.
Satu jam lagi. Di Taman.
Sih ketemu di taman? Ya aku nggak tahu, orang dia mau.
Mau ketemu di taman. Aku mau ketemu.
Sama dia asalkan di rumah. Telepon. Ya udah deh.
Aja deh.
Gue di Taman Flamboyan.
Lo sama Edo jadi ke sini kan?
Edo bilang dia nggak mau ketemu kalau di taman.
Terus mau ketemunya di mana?
Iya, Edo pengennya ketemu di rumah aja.
Jadi kamu bisa nggak ngerubah tempatnya?
Kalau emang bisa, aku sama Edo jalan sekarang ke rumah.
Ternyata benar dugaan gue.
Kok diam aja sih?
Ya udah, bawa dia ke rumah.
Ya udah kita ke rumah sekarang.
Yaudah kita langsung jalan ya.
Masuk.
Loh, kok gitu sih?
Ya sekalian aja di dalam sambil duduk.
Jadi kamu masuk, Di.
Indi, masuk aja dulu.
Ya udah aku masuk.
Lu tuh bisa gak sih sopan dikit?
Mestinya gue dijamu.
Dan gue akan jadi calon tunangan sepupu lo.
Lo yakin lo mau tunangan sama Indi?
Lo gak usah belaga pilon deh.
Lo tau kan maksud gue?
Otak lo tuh udah kebaca dong.
Karena dia terlalu bego.
Dia nggak bisa bedain mana cowok yang cinta sama dia.
Jalan pikiran lu udah kebaca dong.
Lu gak cinta sama Indi kan?
Di rumah ini untuk melihat Kava.
Sayang banget ya, Dok.
Belum aja lo bergerak.
Tapi otak lo udah kebaca sama gue.
Karena buat gue, perbuatan jahat lo itu masih amatiran.
berambut dia lagi nawa
Di rumah ini untuk melihat Kava. Sayang banget ya, Do. Belum aja.
Karena buat gue, perbuatan jahat lo itu.
Enggak, lu salah.
Dan lo tau apa?
Mendingan lo sekarang diem aja deh.
Dengar ya, Do.
Kalau sampai terjadi apa-apa lagi sama Kamila atau Kava.
Gua akan bikin lo cacat.
Lo mau bikin gua cacat?
Lu mau bikin gua cacat.
Dengan keadaan lo kayak gini.
Kayak gue nggak tahu batas kemampuan lo aja.
Lo pikir karena gue cacat gue gak bisa apa-apa?
Terus lu mau ngapain?
Gue bisa laporin lo ke polisi dong.
Atas tuduhan penculikan Kava kemarin.
Dan lo dalam posisi lemah.
Karena sekarang gue punya saksi.
Dan kali ini gue yakin.
Lo akan langsung masuk penjara.
Dan pertunangan lo gak akan pernah terjadi.
Jadi sekarang lo maunya apa?
Maka gue juga bisa nekat.
Jadi gue minta.
Pikirkan baik-baik dulu sebelum.